Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan Ramadan yang dirahmati Allah.
Bulan Ramadan selalu identik dengan sebutan bulan Maghfirah.
Atau bulan penuh ampunan.
Di bulan mulia ini Allah Azza wa Jalla membuka pintu ampunan seluas-luasnya.
Bagi setiap hambanya yang bertobat dengan segenap kerendahan hati.
Seperti namanya, Al-Ghafur, Rob kita adalah Sang Maha Pengampun.
Yang ampunannya bahkan tak berbatas.
Dan pemirsa, hari ini insya Allah kita akan membahas tema.
Menakar luasnya ampunan Al-Ghafur.
Ini tema yang Masya Allah sangat penting untuk kita ambil ilmunya.
Dan untuk membahasnya sudah hadir bersama saya di studio.
Ada gurunda kita semua.
Assalamualaikum Pak.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sehat hari ini, Pak Kiai?
Puasanya alhamdulillah lancar.
Semoga lancar sampai dengan akhir ya.
Dan bagi Anda pemirsa yang juga memiliki pertanyaan.
Anda bisa mengirimkan pertanyaan Anda melalui nomor WhatsApp.
Yang tertera di layar kaca.
Pak Kiai langsung, tadi kita di awal sudah dibuka.
Terkait ampunan Allah yang tak berbatas.
Tapi kalau kita bicara soal tak berbatas itu ya.
Sebenarnya kan manusia itu kan tempatnya salah dan khilaf.
Mungkin kita pernah salah.
Kita bertobat salah lagi, bertobat lagi.
Sebenarnya seperti apa gambaran?
Tak berbatasnya Allah.
Ampunannya itu seperti apa Pak Kiai?
Manusia itu tempat salah dan dosa.
Dan Allah itu tempatnya rahmat dan ampunan.
Di dalam hadis, ini kalau para pemirsa.
Pernah mendengar kitab hadis yang namanya Al-Arba'in.
Yang dikarang oleh Al-Imam An-Nawawi.
Pada bagian akhir dari kitab itu.
Ada satu hadis yang diriwayatkan dari Rasulullah SAW.
Bahwa Nabi itu diberitahu sama Allah.
Kata Allah, Muhammad.
Sampaikan kepada hamba-hambaku. Hambamu itu.
Hambaku itu, kata Allah.
Selama dia berharap ampunanku.
Saya akan mengampuni.
Selama dia terus berdoa.
Berharap ampunan kepada saya.
Dan saya tidak pernah peduli, kata Allah.
Seberapa besar dosa yang dia bawa ke hadapan saya.
Mau sebesar langit dan bumi.
Mau sedalam apa pun itu yang dia bawa.
Kalau dia sudah mengatakan.
Rabbil firli, ya Allah, ampuni saya.
Maka saya akan memberikan ampunan kepada hamba saya.
Itu yang kemudian dijadikan dasar oleh para ulama.
Bahwa ampunan Allah itu pasti jauh lebih besar.
Dari dosa dan kehilafan yang kita kerjakan.
Oleh karena itu pesan dari para ulama.
Manusia itu tidak boleh pernah berputus asa.
Dari rahmat Allah.
Manusia itu tidak boleh putus harapan.
Sebesar apa pun dosa.
Yang pernah dia kerjakan, kalau dia kembali bertaubat kepada Allah, maka pintu taubat itu jauh lebih besar dari dosa yang dia bawa.
Bahkan itu ada syair Mila ya, yang biasa dikerjakan oleh masyarakat di dunia Islam.
Namanya Sair Burdah. Burdah itu puji-pujian kepada Rasulullah.
Dikarang oleh sufi besar yang disebut Al-Imam Busiri yang wafat di Alexandria di Mesir.
Itu merangkai satu syair. Itu syair yang luar biasa maknanya.
Bahkan nanti mungkin di lain kesempatan kalau kita membahas Burdah, Imam Busiri itu menuliskan syair ini dalam keadaan sakit lumpuh.
Begitu dia menuliskan syair ini, malam bermimpi ketemu Rasulullah.
Kata Rasulullah, mana syair yang kamu tulis?
Kata beliau, ada ya Rasulullah.
Tolong bacakan dalam mimpi.
Dia bacakan di hadapan Rasulullah, kemudian Rasulullah memberi burdah.
Jubahnya diselimuti kepada Imam Busiri, maka subuh dia terbangun.
Itu sehat walafiat seperti orang yang tidak pernah sakit apa pun.
Nah, di dalam syair Burdah ini, di bagian penutupnya, itu ada satu syair yang tidak pernah bisa saya lupakan.
Semenjak saya mengerti.
Mengaji makna burdah tersebut.
Di situ Imam Busiri membuat satu kata-kata begini bunyinya.
Wahai setiap jiwa manusia, la taqnati, jangan pernah berputus asa.
Min zallatin. Ketika engkau terjerumus ke dalam dosa, wa in azumat.
Sebesar apa pun dosa yang kamu kerjakan, itu kamu jangan putus asa dari ampunan Allah.
Dosa yang besar itu, fil ghufron, kalau dibawa ke lautan ampunan Allah.
Kallamami cuman kayak sepercik air saja.
Jauh lebih luas rahmat dan ampunannya Allah.
Beliau kemudian meneruskan di bawahnya.
Ini yang menarik.
Kata beliau, orang itu harus selalu optimis dengan taubatnya, dengan istighfarnya.
Karena boleh jadi saat Allah membagi-bagikan ampunan dan rahmatnya, itu ta'ti ala hasabil isyani fil.
Maka rahmat itu akan Allah bagi proporsional.
Sebesar apa maksiat yang dia lakukan.
Maka Allah berikan kepada dia rahmat yang cukup untuk menghapus dosa-dosa dia.
Nah, ini sebetulnya inti dari ajaran Islam.
Rasulullah itu tidak pernah membuat orang itu berputus asa dari rahmat Allah.
Makanya di dalam ajaran Islam itu banyak sekali hadis-hadis, kisah-kisah.
Bahkan Al-Quran itu sendiri yang mengajarkan kepada kita.
Untuk selalu optimis akan rahmat Allah selama kita kembali dan bertaubat.
Taubat kepada Allah.
Misalnya yang sering kita dengar ya.
Ada seorang wanita yang punya pekerjaan yang tidak pantas dan tidak baik.
Menjadi seorang pelacur.
Kemudian ketika dia melihat seekor anjing yang kehausan.
Itu Allah kasih hidayah perempuan itu.
Taufik untuk memberi minum anjing.
Dengan perasaan apa ini?
Perasaan dirinya yang kotor.
Yang penting orang itu dalam hidup.
Itu merasa berdosa.
Jangan pernah tinggi hati dan merasa suci di hadapan Allah.
Kan pelacur itu kemudian berkata.
Anjing ini kehausan.
Lidahnya sampai menjulur ke tanah.
Itu karena orang tidak ada yang peduli sama anjing itu.
Karena merasa anjing itu air liurnya apa itu?
Sehingga dijauhi orang.
Kata pelacur tadi.
Sama dengan saya ya Allah.
Karena pekerjaan saya menjadi seorang pelacur.
Maka orang lain itu merasa melihat saya itu seperti barang najis.
Sehingga di rumah saya, di kampung saya.
Saya itu diasingkan.
Dan saya tahu ya Allah.
Tidak nyamannya diasingkan oleh lingkungan.
Itu dirasakan oleh siapa itu?
Nah, ini saja.
Itu mendatangkan rahmat Allah.
Ada pelacur kasih minum anjing.
Itu bisa masuk surga.
Bayangkan seorang santri kasih minum kiai.
Itu kayak apa harusnya gitu.
Tapi itu menunjukkan rahmat Allah.
Bahwa rahmat Allah dalam bentuk ampunan.
Itu jauh lebih besar dan lebih dahsyat.
Lebih agung dari dosa apa pun yang pernah dikerjakan oleh manusia.
Saya juga pernah mendengar statement ini, Pak Kiai.
Bahwa rahmat Allah itu mendahului murkanya Allah.
Iya, itu dalam hadis.
Dalam setiap pola interaksi Allah dengan hambanya.
Itu Allah selalu mengedepankan rahmatnya.
Seandainya Allah tidak mengedepankan rahmatnya.
Saya sudah tidak bisa hidup hari ini.
Itu di dalam hadis.
Itu Rasulullah bercerita itu.
Kalau ada seorang hamba yang bermaksiat kepada Allah.
Itu makhluk lain ciptaan Allah itu ngomong.
Ya Allah, itu hambamu tuh gak tahu diri.
Sudah bernapas dari udaramu.
Sudah makan dari rezekimu.
Udah hidup di tanahmu.
Masih saja berbuat kerusakan.
Saya mau kirim tsunami gimana ya Allah?
Kata Gunung Merapi.
Bagaimana kalau saya erupsi?
Mengeluarkan awan panas.
Kayak di Palu kemarin.
Kata Allah, jangan.
Kata mereka, kenapa jangan ya Allah?
Itu kan kekafirannya.
Kemaksiatannya sudah melampaui batas.
Apakah kamu yang menciptakan mereka?
Saya yang menciptakan mereka.
Dan dalam banyak hadis dikatakan, kata Allah.
Allah itu lebih menyayangi kepada hambanya.
Dari kasih sayang seorang ibu yang paling baik kepada anaknya.
Jadi di sini sebetulnya.
Kita itu yang harus tahu diri.
Kalau Allah itu Maha Rahman, Maha Rahim.
Allah itu Ghafur Ar-Rahim.
Dan kita diminta untuk sering-sering.
Kembali kepada Allah.
Setiap melakukan perbuatan yang tidak dikehendaki.
Dan tidak mendatangkan ridho Allah.
Di antara nama-nama Allah ya.
Tadi kita sudah bahas soal Al-Ghafur ya.
Tapi kan juga ada nama yang sebenarnya mirip.
Itu sebenarnya bagaimana konsep kita memahami.
Dua nama yang mirip ini.
Itu dibedakan oleh sebagian ulama.
Ada ulama mengatakan sebetulnya sama.
Karena hasilnya sama.
Orang yang mendapatkan afun.
Dan orang yang mendapatkan maghfirah.
Itu pasti bermuara ke surga.
Tetapi ada sebagian ulama.
Itu lebih dahsyat daripada maghfirah.
Afun itu mengandung kata-kata mahwun.
Mahun itu menghapus.
Nggak ada bekasnya.
Kalau al-maghfirah itu sebetulnya.
Cuman Allah tutup.
Ini sekian dosa.
Allah tutup dengan rahmat Allah.
Masuklah dia ke dalam surga.
Tapi kalau orang mendapatkan afun.
Minallah itu datang hari kiamat.
Itu memang sudah nggak ada dosanya.
Oleh karena itu.
Ini kebetulan di bulan Ramadan.
Menjadi zikir yang paling afdol.
Ketiga Sayyidah Aisyah Ummul Mukminin.
Itu bertanya sama Rasulullah.
Kalau saya bertemu.
Dengan Lailatul Qadar.
Yang harus saya panjatkan.
Nah, itu diajarkan sama Rasulullah.
Ada yang menambahkan.
Innaka afuwun karimun.
Ya Allah, engkau yang afuun.
Kalau sudah memaafkan itu.
Ya sudah, menghapus.
Bahkan itu kalau afuun itu.
Betul-betul hilang sama sekali bekasnya.
Nah, itu bedanya.
Antara afuun dengan al-ghufran.
Kita akan lanjut lagi.
ke segmen berikutnya
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Berbicara terkait menakar luasnya ampunan Allah.
Bagaimana jika seseorang berbuat buruk?
Lalu mohon ampun dan diampuni Allah.
Jika dia berbuat kesalahan itu lagi.
Apakah tetap diampuni?
kemudian sama sekali
apakah tetap diampuni
kemudian sama sekali
apakah tetap diampuni
Sampai berapa kali? Allah.
Menoleransi orang yang kembali bermaksiat.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ini segmen 2 langsung dibuka.
Dari pertanyaan pemirsa.
Gapai Kemuliaan. Pak Kiai.
Jadi jawabannya dari aspek agama.
Berapa kali dia berdosa.
Dan berapa kali dia bertaubat.
Tetapi perasaan apa?
Yang dia alami.
Ketika dia bertaubat.
Jadi kalau ada orang misalnya.
Saat dia berbuat dosa, tahu kalau itu dosa.
Maka ketika dia tahu kalau itu dosa.
Dia kembali kepada Allah kan.
Astagfirullah, ya Allah, ini dosa.
Dia menyesali, berjanji.
Tidak ingin kembali lagi.
Tetapi seiring dengan.
Perjalanan waktu imannya turun lagi nih.
Maka dia terjerumus.
Ke dosa yang sama.
Ketika dia terjerumus kepada dosa.
Yang sama, yang dihitung oleh Allah.
Itu bukan berapa kali dia berdosa.
Tapi cara dia bertaubat.
Kepada Allah. Ketika dia bertobat.
Memenuhi semua yang diminta.
Sebagai syarat dan prasarat.
Orang bertaubat. Ada air mata.
Perasaan yang bergemuruh.
Di dalam hati ketika dia melakukan dosa.
Kan banyak orang yang kadang-kadang.
Melakukan dosa itu udah biasa saja.
Tapi ada orang tahu.
Kalau itu dosa dan hatinya itu.
Hancur di hadapan Allah. Tetapi dia.
Kalah oleh dorongan hawa nafsunya.
Kemudian ini dia pakai ini.
Sebagai sarana untuk menangisi.
Kelemahannya di hadapan Allah.
Itu nggak ada berapa kalinya. Mila.
Selama pola hidup dia seperti itu.
Maka Allah akan.
Memberikan pintu ampunan.
Mungkin ada pertanyaan.

Siapa yang tahu?
Kalau misalnya pada pertaubatan.
Yang kelima, karena ini.
Akumulasi kebaikan yang kelima.
Bisa jadi kan.
Hari itu kemudian menjadi dosa yang terakhir.
Yang dia lakukan. Kenapa?
Ibarat orang dia selalu mengasah.
Diasah satu masih kalah.
Dua masih kalah, mungkin butuh.
Sampai 5. Oleh karena itu.
Kata Imam Ibnu Atta'illah misalnya.
Dalam hikam yang masyur itu.
Maksiatun, satu kemaksiatan.
Aurasat yang mewariskan.
Di dalam hati manusia.
Berupa rasa zillah.
Uang kisaron dan hancur.
Lebih bagus daripada.
Ketaatan yang mendatangkan.
Perasaan kepada Allah.
Dulu di Syria.
Itu guru saya cerita.
Ada orang ahli hadis.
Yang luar biasa. Hidup.
Di penghujung abad ke-19.
Guru saya cerita.
Di bulan Ramadan.
Di hari raya Idul Fitri.
Selesai bersalam-salaman ritual.
Idul Fitri selesai, dia panggil santrinya.
Ini ada uang ya.
Tolong kamu pergi ke satu daerah.
Yang daerah itu terkenal.
Dulu di Damaskus, Syria.
Sampaikan uang ini, bilang dari.
Syekh Badruddin itu yang paling terkenal.
Dulu di Syria dan.
Sampaikan kepada mereka.
Syekh Badruddin minta didoakan.
Oleh seorang pelacur.
Santrinya percaya nggak percaya.
Tapi dia terpaksa berangkat.
Masuk ke lokalisasi itu ya dengan pakaian santrinya.
Kata dia, saya ini bukan mau bermaksiat.
Saya mau menyampaikan amanah dari guru saya.
Kata dia Syekh Badruddin Al-Hasani.
Nama besar yang terkenal.
Pelacur itu semua terdiam.
Syekh Badruddin ingat kepada kami.
Bahkan ini ada titipan uang.
Supaya kalian kelak bisa memulai.
Hidup yang lebih baik. Dan jangan lupa.
Kita selalu minta doa sama orang soleh kan.
Ini orang soleh minta doa sama orang yang.
Banyak melakukan maksiat.
Begitu dia kembali, amanahnya diselesaikan.
Dia kejar gurunya.
Penasaran, guru, kenapa kok harus
Minta doa kepada pelacur. Apa kata
Syekh Badruddin. Mereka-mereka.
Itu boleh jadi di antara mereka.
Itu ada orang.
Yang nanti hanyut dalam.
Tangisan penyesalan kepada Allah.
Merasa kotor, merasa hina.
Saat itulah doanya diterima oleh Allah.
Sebaliknya, kita ini sering.
Bawa bon tagihan kepada Allah.
Saya kan sudah puasa.
Saya kan sudah zakat.
Saya kan sudah bela agamamu.
Kok begini-begini aja nasib saya.
Berhutang kepada saya.
Atas kebaikan yang saya kerjakan.
Padahal transaksi kita.
Dengan Allah itu kan sepihak.
Bukan dua pihak. Ketika Allah.
Masuklah kalian ke dalam surga.
Dengan apa yang kalian kerjakan.
Itu dari Allah loh.
Bukan saya bertransaksi.
Dengan Allah. Allah benar ya.
Kalau saya sholat masuk surga.
Enggak lah. Karena sholat kita tidak cukup kan.
Untuk membeli surga.
Karena apa yang datang dari manusia.
Itu pasti lebih rendah.
Dari apa yang datang dari Allah.
Kalau sholat saya bisa membayar.
Berarti saya sudah sama dengan Allah.
Ini sebetulnya yang diminta.
Ketika kita bertaubat kepada Allah.
Jadi jangan orang itu.
Merasa baik, merasa soleh.
Di hadapan Allah.
Kalau saya merasa lebih baik dari orang lain.
Kemudian itu ada dalam hati saya.
Tapi kalau di hadapan Allah, Allah.
Di tengah-tengah jutaan orang yang tidak sholat.
Itu rusak keimanannya kepada Allah.
Maka taubat itu.
Itu bukan berapa dosa yang kita kerjakan, Mila.
Ketika jatuh ke dalam maksiat.
Itu yang paling penting. Dan itu.
Konsekuensinya adalah seberapa juga besar.
Ampunan Allah ya.
Terhadap rasa bersalahnya kita tadi ya Pak Kiai. Betul.
Ada kisah yang menarik loh itu dalam sejarah Islam.
Cerita tentang Wahsyi.
Yang membunuh Sayyidina Hamzah.
Di perang Uhud.
Wahsyi ini kan budak bayaran.
Karena dia ahli untuk melempar lembing.
Dibayar oleh istri Sayyidina Abu Sufyan.
Yang masih kafir waktu itu.
Hindun, karena ayah dan adiknya itu.
Meninggal di perang Badar.
Dia bunuh itu Sayyidina Hamzah.
Yang membunuh adalah.
Wahsyi dan semua orang tahu.
Maka ketika Rasulullah.
Masuk ke kota Mekah, Fathu Makkah.
Nabi datang dari Madinah.
Berkuasa atas kota Mekah.
Wahsyi itu lari.
Lari ke Taif. Karena dia berpikir.
Kalau saya bertahan di Mekah.
Pasti saya akan yang pertama kali.
Dicari oleh Nabi yang saya membunuh.
Tapi begitu Wahsyi pergi ke Taif.
Nabi masuk ke Mekah dengan damai.
Al-yaum yaumu marhamah, kata.
Hari ini adalah hari yang penuh dengan rahmat.
Orang yang dulu menyakiti Rasulullah.
Itu tanya sama Nabi.
Apa yang akan engkau lakukan ya Rasulullah?
Kamu mau apa Rasulullah?
Bayangan mereka Nabi akan.
Saya akan bunuh kalian.
Saya akan rampas harta kalian.
Apa kata Rasulullah?
Saya tidak akan melakukan.
Melebihi apa yang dilakukan.
Oleh Sayyidina Yusuf alaihi.
Kepada saudaranya ketika bertobat.
La tathriba alaikumul yaum.
Hari ini sudah tidak ada dendam.
Tidak ada sakit hati.
Ke rumah masing-masing.
Wa antumut tulaqa, kalian bebas merdeka.
Wahsyi dengar kayak gitu.
Tahu begitu, saya nggak usah pergi ke Taif kan.
Maka dia kemudian.
Dengan akhlak Rasulullah.
Ini namanya dulu berdakwah itu Nabi.
Orang terkesan dengan Islam yang dibawa Rasulullah.
Maka Wahsyi ngejar Nabi.
Kan Nabi sudah balik ke Madinah.
Itu dalam satu riwayat.
Wahsi itu datang ke Madinah.
Kan banyak orang yang tidak tahu mukanya.
Maka di hadapan Nabi dia bertanya.
Kalau ada orang.
Membawa dosa yang besar sekali.
Diampuni nggak ya Rasulullah?
Kata Nabi, jelas diampuni loh.
Kan ayat Qurannya jelas.
Orang yang bertaubat.
Kemudian menunjukkan kesungguhannya.
Dengan beramal soleh. Fa'ulaika.
Maka orang-orang yang seperti itu.
Kejelekan mereka dengan kebaikan.
Dan Allah itu Ghafurur Rahim.
Ayatnya kan begitu.
Benar Nabi, walaupun dosanya ini benar.
Terakhir Nabi nanya.
Saya yang bunuh Hamzah.
Itu wajah Rasulullah yang asalnya ceria.
Berubah jadi murung.
Karena duka yang Rasulullah berusaha untuk lupakan bertahun-tahun.
Kenangan itu datang kembali.
Dan itu melukai perasaan Nabi.
Mungkin kalau saya hadir di situ.
Saya pukul sebelum masuk.
Kan begitu logikanya.
Karena dia sudah masuk Islam, dibebaskan sama Rasulullah.
Lihat apa yang terjadi.
Kata Nabi, itu diriwayatkan oleh beberapa ahli sejarah.
Saya cuma minta satu.
Dosamu udah diampuni sama Allah.
Selama saya hidup di Madinah.
Kamu jangan pernah bertemu dengan saya ya.
Itu bukan berarti Nabi gak sayang.
Karena setiap Nabi melihat Wahsyi.
Kalau Nabi sedih.
Malaikat Jibril kan ikut campur.
Kata malaikat Jibril, Rasulullah kenapa sedih?
Kata malaikat Jibril, kalau gitu Wahsyi kita tabok ya.
Ditabok malaikat ya Allah.
Sampai kapan? Sampai Rasulullah wafat.
Begitu Rasulullah wafat.
Wahsyi datang ke hadapan jenazah Rasulullah.
Dia cium Rasulullah.
Engkau itu memang orang baik.
Semerbak kata Wahsyi.
Wahsi itu kepikiran gitu.
Orang sebaik itu saya tidak sempat bersama.
Gara-gara saya bunuh Hamzah.
Maka setelah masa Sayyidina.
Bakar itu terjadi perang.
Dengan Musailamatul Kazab.
Maka Wahsyi itu sudah mengubur.
Tombak yang dipakai membunuh.
Gara-gara kamu saya tidak bisa dekat.
Begitu ada perang lawan Al-Murtaddin.
Di medan perang Yamamah.
Dia gali lagi tanah, dia ambil.
Dalam banyak sejarah.
Ada yang mencatat bahwa Musailamah itu.
Wafat dengan tombak.
Tapi dipersihkan tombak siapa?
Ada pendapat yang mengatakan.
Itu adalah tombak Wahsyi.
Yang dulu dipakai membunuh Sayyidina Hamzah.
Sekarang dipakai membunuh.
Membunuh nabi palsu yang merusak.
Negara Kesatuan Madinah.
Yang dibangun oleh Rasulullah.
Itu kan mendatangkan surga.
Ketemu sama Wahsyi. Sama Wahsyi.
Kamu yang bunuh saya kok bisa masuk surga?
Bisa. Karena Allah itu.
Allah itu akan mengampuni hamba.
Dengan cara yang indah.
Itu luasnya rahmat Allah.
Ini ceritanya bikin saya merinding, Masya Allah. Luar.
Biasa. Pak Kiai, nanti kita akan sambung.
pak geyi nanti kita akan sambung lagi di segmen berikutnya
Jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan akan kembali.
Setelah yang satu ini.
Pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan.
Ramadan dalam episode Menakar Luasnya.
Pak Kiai, kita lanjutkan.
Bicara soal ampunan Allah tadi kita sudah bahas.
Ada cerita juga yang menarik yang buat saya jadi merinding, Masya Allah.
Jadi sebenarnya ada nggak ya?
Tanda-tanda atau sinyal-sinyal.
Sebenarnya kita tuh mungkin bisa tahu.
Oh, ini tandanya mungkin Allah sudah mengampuni saya ya.
Karena mungkin begitu banyak dosa yang dilakukan.
Ada nggak tanda-tanda yang mungkin kita bisa rasakan?
Kata guru saya nggak ada.
Kecuali gerakan hati.
Yang selalu mendorong.
Untuk taqarrub kepada Allah.
Selesai mengerjakan dosa.
Jadi kalau kita.
Jangan sampai, tapi kalau kita terjerumus.
Ke dalam jurang maksiat dan dosa.
Tetapi langsung seketika.
Cepat kau sucikan dosamu.
Memberikan sedekah kepada orang lain.
Itu tandanya bahwa Allah itu.
Di dalam hati kita.
Kalaupun besok terjerumus.
Tetapi itu tetap hidup.
Itu yang harus kita pertahankan.
Mila tidak boleh tanya, kalau gitu kan orang kebangetan, Pak.
Kayak tobat sambal.
Oh, kalau hatinya benar, mungkin terjerumus.
Sekali, dua kali, tiga kali.
Nanti setelah ketiga.
Boleh jadi Allah angkat dan Allah bersihkan itu semua.
Itu yang penting.
Kita nggak boleh.
Putus asa dengan rahmat Allah.
Karena Allah itu cara mengampuninya itu indah.
Ini ada satu kisah lagi.
Dalam satu pengajian itu.
Pernah bercerita satu riwayat yang itu membekas betul di hati saya.
Dalam satu majelis itu pernah tertawa.
Nabi, engkau ketawa itu kenapa?
Kata Rasulullah, saya itu.
Tertawa dengan cara Allah.
Memberikan ampunan kepada hambanya.
Kata orang tadi.
Bagaimana Rasulullah? Ada dua orang nih.
A dengan B.
Yang B ini pernah menyakiti yang A.
Ya Rasulullah, ya Allah.
Itu saya ambil aja.
Kan begitu kan? Kata si B, saya sudah nggak punya pahala.
Ya Allah, kalau pahala dia tidak bisa saya ambil.
Bebankan kepada dia.
Kalau kamu punya dosa sekarang.
Kata Allah gitu.
Kata Allah, apa nggak mau yang lebih indah dari itu hidup?
Sekedar tuntut menuntut.
Kata Allah, coba kamu lihat.
Di sebelah kanan.
Maka orang yang A tadi itu melihat istana.
Kata orang tadi, ya Allah, istana itu.
Buat Nabi siapa ya? Kok bagus banget.
Kata Allah bukan untuk Nabi.
Kata orang tadi, untuk siapa?
Untuk orang yang mampu membayar harganya.
Kata orang tadi.
Berapa harga istana itu yang harus saya bayarkan?
Kamu maafkan saudaramu yang di sebelah kanan itu.
Kamu ambil tangannya.
Masuk ke istana itu berdua.
Itu cara Allah mengampuni.
Orang ini tidak sempat bertaubat loh.
Tidak sempat meminta maaf.
Kepada saudaranya yang dia zalimi.
Tapi Allah indah betul.
Kalau kamu tidak menuntut.
Kezaliman yang dilakukan oleh saudaramu.
Sehingga saudaramu ini juga mendapat.
Ampunan dari Allah.
Maka kalian berdua akan masuk ke dalam surga.
Raditu ya Rob, saya rela.
Daripada masih menghitung-hitung.
Saya belum tentu masuk surga.
Yang pernah menyakiti saya.
Untuk bersama masuk ke dalam surga.
Ya, siapa yang gak pengen masuk surga?
Dalam kondisi ada istana yang megah ya Pak.
Istana yang megah itu adalah.
Cara Allah untuk memberikan ghafur.
Jadi kalau kita itu nggak diampuni.
Sama Allah itu logika manusianya kebangetan.
Karena begitu mudah.
Dan begitu luas Allah itu.
Membagi rahmatnya kepada manusia.
Tugas kita adalah selalu.
Menjaga hati untuk selalu.
Menyesali, kalaupun masih.
Melakukan dosa, tetapi hati.
Harus selalu ingat kepada Allah bahwa.
Itu adalah dosa dan kekalahan kita.
Untuk kemudian berangkat.
Masya Allah, ini closing statement yang luar biasa.
Powerful. Terima kasih Pak Kiai atas ilmunya.
Pemirsa, tidak terasa.
Kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan Ramadan.
Semoga apa yang tadi kita bahas.
Bisa menambah keimanan kita.
Kepada Allah Azza wa Jalla.
Selamat menunaikan ibadah puasa bagi Anda yang menunaikan.
Saya Mladia Rahma dan juga.
Insya Allah kita jumpa kembali pada Gapai Kemuliaan Ramadan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.